Pengemudi ojek online atau yang biasa disebut mitra aplikator online.
Menyambut baik aturan tarif ojek online per 1 Mei 2019.
Dengan adanya penetapan tarif batas bawah, batas atas, dan biaya jasa minimal,
Mitra ojek merasa tidak lagi khawatir akan tarif yang terlampau rendah.
Walau pesanan berjarak dekat.
Kementerian Perhubungan RI telah menetapkan biaya jasa batas bawah.
Batas atas dan biaya jasa minimal untuk usaha ojek online.
Penetapan biaya dibagi menjadi tiga zonasi.
Di Jabotabek yang digolongkan menjadi zonasi 2.
Ditetapkan tarif Rp8.000 untuk 4 km pertama.
Dengan batas bawah dan batas atas tarif masing-masing Rp2.000 dan Rp2.500 per kilometer selanjutnya.
Sejumlah mitra ojek menyambut baik penyesuaian tarif ini.
Ditambah dengan paparan dari Kemenhub bahwa.
Porsi pendapatan mitra ojek ialah.
Di luar promo potongan harga.
Rojak misalnya, mitra ojek yang tiap harinya bekerja sejak pukul 6 pagi hingga 9 malam ini.
Mengaku terbantu dengan adanya penyesuaian tarif tersebut.
Pasalnya, per hari ia lebih sering mendapat pesanan ojek jarak dekat.
Atau kurang dari 4 km.
Sehingga walau per hari ia mendapat 21 hingga 23 pesanan.
Pemasukan yang didapat.
Karena tidak ada biaya jasa minimal.
Rojak pun tidak khawatir akan sepi penumpang.
Karena ia menganggap ojek online sudah dikenal sebagai sarana alternatif berkendara.
Yang mudah dijangkau dan cepat untuk mengantar sampai ke tujuan.
Menurut saya sekarang sih kalau kayak gitu ya alhamdulillah.
Udah ada kenaikan itu mah enak daripada yang dulu.
Intinya sesuai lah gitu.
Nggak terlalu murah-murah banget gitu loh, Mbak.
Jadi ke mitra ojeknya pun juga penghasilan bisa? Bisa.
Akan ada terus order atau
Pasti, kalau masalah order itu pasti tetap ada.
Karena kita di sini udah sekarang tuh mayoritas ojek online tuh udah dikenal semua.
Semua kalangan tuh udah kenal.
Jadi buat mereka yang nggak punya kendaraan pribadi.
Otomatis larinya tetap ke kita gitu.
Karena apa? Yang pertama kita lebih cepat gitu.
Lebih cepat untuk menuju.
lebih cepat untuk menangkap
lebih cepat untuk menangkap

Sebagian warga pengguna ojek online pun memaklumi kenaikan tarif ini.
Walau masih berharap pihak penyedia aplikasi ojek online tetap memberikan promo potongan harga.
Agar tarif tetap terjangkau.
Kalau untuk kenaikan sendiri sebenarnya wajar ya.
Asal karena ini untuk kepentingan para drivernya juga biar pada sejahtera.
Kan sekarang banyak banget nih driver ojol biar mereka juga sejahtera.
Dan semua happy lah istilahnya gitu.
Tapi ya untuk para pemilik.
Aplikasinya kita sih berharap banyak promo aja kali ya.
Jadi semua happy tetap.
Penyesuaian tarif ojek online ini akan dievaluasi setiap 3 bulan sekali.
Kementerian Perhubungan berharap.
Adanya batas bawah tarif akan membantu menaikkan taraf kesejahteraan mitra ojek.
Sedangkan batas atas tarif dibuat untuk menghindari lonjakan tarif saat jam sibuk atau peak hour. Mutia Wiro Sastro,